Kita ke informasi selanjutnya. Hampir 2 minggu ini masyarakat Kota Bandung merasakan suhu yang dingin.
Bagi yang memiliki alergi terhadap dingin, suhu dingin yang melanda bisa memicu timbulnya penyakit.
Masyarakat pun harus mewaspadai penyakit yang bisa ditimbulkan dari suhu dingin.
Suhu dingin yang melanda Bandung, Jawa Barat sudah dirasakan hampir 2 minggu ini.
Jika biasanya pada malam hari suhu di Kota Bandung ada di kisaran 23 hingga 24 derajat Celcius.
Kini warga Bandung harus merasakan suhu dingin di kisaran 16 hingga 17 derajat Celcius.
Perubahan suhu yang menjadi lebih dingin ini dikarenakan sudah memasuki kemarau.
Saat ini memang di Kota Bandung ini terasa suhu udara saat malam hari lebih dingin dibanding bulan sebelumnya.
Kemudian di siang hari suhu udaranya terasa lebih panas dibanding bulan sebelumnya.
Ini adalah hal yang wajar karena saat ini di Kota Bandung dan sekitarnya ini sedang berada di musim kemarau.
Salah satu ciri musim kemarau adalah suhu udara yang dingin atau suhu udara minimum di saat dini hari lebih rendah dibanding bulan yang lain.
Suhu dingin beresiko menimbulkan penyakit, sehingga masyarakat pun harus mewaspadai timbulnya penyakit akibat suhu dingin.
Ada beberapa penyakit yang memang perlu kita waspadai, yaitu terutama untuk yang punya alergi.
Karena biasanya muncullah terpicu oleh.
Ada beberapa seperti asma, kemudian juga penyakit-penyakit lainnya kulit, gatal-gatal dan sebagainya yang terpicu dengan cuaca dingin.
Memang tidak semua orang, terutama orang-orang yang punya alergi itu yang harus diwaspadai.
Selain asma dan alergi, penyakit yang sering timbul akibat suhu dingin adalah flu dan batuk.
Agar tetap dapat menjaga kesehatan di suhu dingin, Rosye menyarankan untuk berolahraga sehari minimal 30 menit.
Warga Kota Bandung sendiri juga sudah melakukan antisipasi menghadapi kondisi suhu dingin yang tengah melanda.
Ya kita makan yang benar-benar bervitamin gitu ya, biar daya tahan tubuh kita ya tetap fit, mau udaranya rubah, mau apa gitu.
Ya saya sekarang tuh susu lah hangat ya di ininya, terus pakai baju juga kalau keluar ya mungkin nggak bisa kayak ini ya, harus yang pakai mantel kayak apa kalau yang benar-benar lagi ekstrim.
Terus yang paling ekstrim di Bandung kan pas malamnya itu ya.
Antisipasinya sih lebih.
Gimana ya, ngejaga kesehatan dengan pola makan yang gitu-gitu, terus dengan harus apa ya, mempersiapkan segala peralatan gitulah, kayak misalnya jaket yang tebal kan sekarang emang lagi dingin banget gitu ya.
Kalau menurut saya untuk lebih menjaga kesehatan sih, terus kurangin pulang lebih larut malam, karena kan cuaca juga sedang lagi dingin gitu kan.
Kalau pulang malam juga kan makin dingin, jadi bisa timbul penyakit juga gitu.
BMKG memperkirakan suhu dingin di Kota Bandung.
Masih akan terus berlangsung hingga September mendatang.
Warga diimbau untuk menjalankan pola hidup yang sehat agar terhindar dari penyakit.
Mita Handayani, Bandung.